Mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo Kamis petang dijemput petugas dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Syahrul tiba di Gedung Merah Putih KPK sekitar pukul 19 lewat 15 menit waktu Indonesia Barat.
Berdasarkan laporan tim lapangan, Syahrul masuk ke gedung KPK melalui basement dan langsung naik tangga dengan pengawalan ketat.
Syahrul Yassin Limpo berpenampilan tertutup mengenakan topi dan jaket hitam dengan kedua tangan terikat.